Setelah menyambangi sekitar 28 provinsi, proses seleksi Timnas Indonesia U19.
Memasuki tahap akhir di Jakarta selama 2 hari pada 11 dan 12 Maret ini.
Menurut pelatih Timnas Indonesia U19 Indra Sjafri,
Proses seleksi final di Jakarta dititik beratkan.
Untuk melihat kemampuan skill dan taktik pemain dengan metode pertandingan 11 lawan 11 selama 2 hari.
Ada sekitar 60 pemain muda yang ikut proses seleksi final ini.
Belum dapat dipastikan jumlah pemain yang akan dipilih untuk membela tim Merah Putih.
Sebab pemain dipilih murni berdasarkan skill.
Untuk 12 pesepak bola Indonesia yang bermain di luar negeri,
Akan dilakukan seleksi pada 6 sampai 10 April nanti.
Nama-nama pemain yang masuk timnas Indonesia U19 akan diumumkan pada 13 Maret.
Adapun pada 15 Maret akan dilakukan pemusatan latihan resmi pertama.
Dalam rangka persiapan Piala AFF U19 September mendatang.
Yang jelas kita umumkan lewat PSSI dulu, ya, pasti PSSI dulu yang lebih tahu.